Menurut data dari Save Our Soccer, Banu Rusman merupakan korban ke-6 dari kericuhan sepak bola Indonesia selama tahun 2017.
Dan berikut adalah daftar supporter yang menjadi korban kerusuhan di sepak bola Indonesia selama 2017 hingga Oktober ini.

Selamat datang di CNN Indonesia Sports Weekend. Namun sebelum kita
Bergabung ke Bung Indro, kita juga telah terhubung dengan Azwan Karim selaku Direktur dari
Persita Tangerang. Selamat siang, Bang Azwan. Salam sepak bola. Baik, salam sepak bola. Bang Azwan, apa saja yang sudah sejauh ini yang sudah dilakukan manajemen Persita untuk memastikan bahwa insiden ini dapat penanganan sesuai hukum dan juga regulasi?
Ya, kita sebagai salah satu keluarga sepak bola dan hierarkinya memang di organisasi sepak bola.
Maka kami sudah melaporkan hal insiden yang terjadi tanggal 11 Oktober kemarin.
Kita sudah langsung laporkan.
Tanggal 12 Oktober berikut dengan bukti-bukti video, foto yang kami dapat secara internal maupun eksternal dari teman-teman supporter yang hadir pada saat yang sangat menyedihkan tersebut.
Jadi PSSI sudah mendapatkan laporan tersebut yang kita cc-kan juga ke Komdis PSSI dan juga ke Liga Indonesia Baru sebagai operator kompetisi profesional.
Baik, Bang, bagaimana dengan respon manajemen dan juga seluruh pemain Persita dengan kejadian menyedihkan ini?
Tanggal 11 Oktober itu sejarah yang lumayan kelam ya buat Persita.
Karena kita tidak bisa melanjutkan ke babak delapan besar karena memang kalah.
Dan yang lebih penting lagi dan lebih menyedihkan lagi, kami kehilangan lagi saudara kami, Saudara Banu, karena terjadi insiden pengeroyokan yang berujung kematian beliau.
Oke, apakah sudah ada informasi Bang, kapan kira-kira PSSI ini akan merespon langkah administratif dari Persita?
Ya, alhamdulillah saya sudah berkomunikasi langsung dengan Wakil Ketua Umum Pak Joko Diono dan juga dari sisi PT Liga Indonesia Baru dengan Saudara Tigor Salombobay.
Responnya sangat baik, mereka memberikan saya instruksi-instruksi untuk apa yang harus ditindaklanjuti.
Ya kita tunggu aja deh, karena memang terbentur weekend, mungkin hari Senin kita mendapatkan responnya.
Oke, baik Bang. Yang terakhir singkat saja, bagaimana dengan proses penyelidikan internal soal siapa saja supporter yang juga terlibat dalam keributan ini?
Ya, kita sudah mendapatkan video-video dan itu jelas wajah-wajahnya terlihat dengan jelas.
Siapa siapa saja yang melakukan pitch infiltration masuk ke lapangan, apa pun alasannya itu tidak dibenarkan.
Kami akan tindak tegas, kami akan panggil orang-orangnya, kelompok-kelompoknya, karena kami mendirikan Persita ini didirikan untuk masyarakat, untuk entertainment, untuk pesepak bola Tangerang tumbuh kembang.
Bukan untuk perkelahian, bukan untuk jago-jagoan di lapangan, bukan itu. Apalagi sampai meninggal.
Jadi kalau misalnya teman-teman tidak bisa bekerja sama dengan kami, lebih baik kami bubarkan saja ini Persita.
Baik, jangan sampai dibubarkan dan jangan sampai ada kejadian serupa lagi.
Bang Azwan, sampaikan salam dan rasa duka kami untuk semua teman-teman di sana. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Sports Weekend.
Dan kita akan langsung ke Bung Indro. Bung Indro, ini kita membicarakan mengenai fenomena yang seminggu ini sedang viral.
Media sosial tentunya menjadi salah satu.
Punggawa ramainya isu ini lagi-lagi supporter.
Belum ada jarak waktu sebulan dari sebelumnya ketika laga persahabatan Indonesia dan Fiji, lagi supporter Persita meninggal ketika melawan PSMS.
Bagaimana Bung melihat fenomena ini?
Iya, saya pikir kita harus melihat bagaimana harusnya ada perbaikan sistem di sepak bola Indonesia.
Pertama memang perbaikan di Liga Indonesia, baik Liga 1, Liga 2 dan seterusnya.
Lalu setelah itu PSSI harus melakukan perombakan.
Ini untuk mengantisipasi hal-hal seperti ini.
Misalnya penyelenggara harus melakukan persiapan yang sematang-matangnya.
Dalam mengantisipasi membludaknya penonton ataupun banyaknya penonton.
Dari sisi supporter sendiri, kita harus punya bahwa ada hal yang lebih penting dari rivalitas.
Dari sepak bola itu sendiri, yaitu masalah kemanusiaan.
Berarti sejauh ini teman-teman dari Paguyuban.
Supporter ini melihat sebetulnya kepengurusan ini nggak benar dong ya ngurusin.
Sejauh ini kita masih belum melihat adanya usaha untuk memperbaiki sistem di dalam sepak bola Indonesia.
Terutama masalah liga, penyelenggaraan.
Bagaimana misalnya persiapan pengamanan untuk mengantisipasi supporter ataupun seperti apa itu belum Belum jelas. Regulasinya belum jelas.
Dan juga masih menganggap bahwa supporter ini hanya sebagai obyek.
Saya pikir seperti itu.
Sebagai objek itu maksudnya seperti apa?
Jadi cuma dipergunakan untuk bagaimana mengumpulkan penonton sebanyak-banyaknya.
Tapi masalah keamanan dan kenyamanan supporter dari dia berangkat ke rumah, ke stadion, hingga pulang tidak dipikirkan.
Karena dipikirkan seberapa banyak yang datang, seberapa banyak sponsor yang juga akan masuk begitu ya.
Kalau kita membicarakan mengenai supporter ini, mengenai batasan sebetulnya Bung Idrus.
Apa sih yang harus dimiliki batasan seorang supporter yang memang ingin datang ke stadion begitu dan menonton pertandingan sepak bola agar tertib?
Di dalam diri supporter itu yang tadi saya bilang.
Bahwa harus ada perasaan bahwa ada hal yang lebih penting dari misalnya rivalitas.
Dari sepak bola itu sendiri.
Jadi tidak ada.
Misalnya kita menghadapi rival gitu, itu tidak ada benci.
Itu yang harus ditanamkan di supporter-supporter di fanbase klub masing-masing.
Itu yang harus ditanamkan. Seperti yang
Kita tahu kan juga pernyataan para pejabat-pejabat lagi-lagi di media mengatakan ini yang terakhir.
Apabila ada kejadian supporter yang meninggal dunia.
ini menjadi yang terakhir menjadi yang terakhir
Tapi ini terus terjadi begitu.
Fenomena ini seperti gunung es yang terus menjadi besar dan terus aja berulang begitu.
Melihatnya seperti apa sih?
Dan kira-kira kapan bisa berakhir?
Ini ya, misalnya rivalitas Persija dan Persib misalnya.
Itu kita nggak bisa bandingin juga dengan misalnya rivalitas Liverpool dan MU yang ada sejarah.
Panjang kota Liverpool dan kota Manchester.
Tapi kan Persija dan Persib gitu misalnya tidak ada gitu.
Bahkan menurut sejarah dulu Persib itu adalah Persija cabang Bandung.
Ketika misalnya di era 80 atau 90 Jackmania terbentuk oleh Bang Yos gitu.
Malah rivalitas itu tercipta.
Nah, itu yang harus bagaimana diselidiki.
Mengapa itu terjadi?
Bahkan sampai mengakibatkan korban nyawa.
Berarti apa sepak bola yang tadinya diibaratkan sebagai bentuk hiburan sekarang malah jadi kuburan.
Begitu, menakutkan sekali ya.
Tapi memang apabila membicarakan tentang ini sebetulnya apakah lebih baik daripada menimbulkan banyak korban?
Apakah sepak bola dihapuskan saja begitu, Bu?
Saya.
Saya sempat kepikiran apa kalau sampai dihapus nggak perlu ada korban lagi gitu di Indonesia.
Saya rasa tidak, karena sepak bola tetap menjadi salah satu olahraga paling populer di Indonesia gitu ya.
Dan ini banyak juga misalnya ada isu bagaimana kita menjadi tuan rumah Piala Dunia gitu.
Tapi yang terbaik, yang lebih diutamakan adalah perbaikan sistem dalam kesepak bolaan itu sendiri.
Bagaimana regulasinya, bagaimana menciptakan pengamanan gitu.
Hingga sepak bola bisa menjadi olahraga yang menggembirakan.
Bagi bahasa kami ya, itu mengembarakan.
Bagaimana kita bisa ngajak istri kita atau pacar.
Kita untuk nonton sepak bola tanpa merasa was-was.
Jadi harus merasa nyaman begitu ya.
Merasa terancam ketika datang untuk ke stadion menonton sepak bola dan terjadi hal seperti ini.
Apabila kita membicarakan ke supporternya sendiri nih Bung Indro.
Supporter ini saya penasaran apa sih yang membuat tingkat fanatisme seorang supporter itu begitu tinggi begitu?
Terutama di Indonesia.
Iya, kalau saya melihat bahwa ini bahwa supporter-supporter klub gitu ya disajikan.
Dengan fanatisme yang berlebihan gitu ya.
Itu misalnya bahwa klub kami adalah klub yang terbaik dan harus didukung mati-matian apa pun yang terjadi.
Ini sikap dari klubnya apa dari supporternya?
Jadi tidak ditanamkan bahwa ada faktor-faktor kemanusiaan, ada faktor-faktor yang mendukung bahwa.
Dukungan itu tidak seperti itu gitu.
Jadi ada hal-hal yang ditanamkan seperti itu.
Misalnya bahwa ya tadi kayak Persija dan Persib, kita tidak mengerti bahwa sejarahnya bagaimana.
Hingga menjadi rivalitas.
Dari apa namanya tingkat misalnya prestasi nih dibandingkan.
Persib sama Persija ketika era sekarang juga nggak bisa dibandingkan gitu.
Persib masih menjuara gitu ya.
Persija enggak gitu.
Ketika Persija saat itu juara, Persib enggak gitu.
Sebenarnya tidak bisa dibandingkan gitu.
Ini cuma ada apa? Ada.
Apakah ada yang diuntungkan dengan rivalitas fanatisme seperti itu gitu?
Nah, sekarang kita berbicara mengenai salah satu instansi.
Yang digadang-gadang dari gambar yang beredar ini.
Menjadi pelaku pengeroyokan dari Banu ini.
Apakah Anda melihat ini sebagai salah satu fenomena?
Yang sebetulnya tidak boleh terjadi.
Karena lagi-lagi ini sepak bola olahraga penggembira begitu.
Bukan olahraga kepentingan.
Itu kami sebagai PSTI meminta itu diusut tuntas.
Diusut tuntas keterlibatan sebuah instansi tersebut gitu ya.
Kenapa jadi supporter?
Seharusnya instansi tersebut menjadi pengaman di dalam lapangan.
Tapi kenapa menjadi supporter?
Dan akhirnya terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Itu yang harus diusut tuntas oleh PSSI dan pihak penyelenggara.
Kalau sekarang membicarakan
Tentang organisasi tempat Anda berada sekarang.
Paguyuban supporter timnas Indonesia.
Saya mau tahu sebetulnya apa sih kegiatan yang dilakukan.
Untuk bisa mempererat dan juga membuat hati para supporter ini.
Menjadi tetap fanatik.
Tapi tetap lembut begitu.
Tidak tanpa anti kekerasan.
Bukan fanatik yang berlebihan.
Iya, bukan yang berlebihan.
Ya, kita sedang menjalin koordinasi dengan fanbase fanbase.
Teman-teman supporter di berbagai daerah.
Itu kita untuk sosialisasi bahwa.
Kita sebagai supporter yang manusiawi.
Kita sebagai supporter yang beradab.
Kita sebagai supporter yang bisa membanggakan Indonesia gitu ya.
Bukan sebagai supporter yang brutal.
Bukan supporter yang suka kekerasan. Suka kekerasan.
Itu yang kita lagi sosialisasikan ke daerah-daerah.
dengan teman teman fanbase di masing masing klub
oke yang terakhir singkat saja bu indro

Oke, yang terakhir singkat saja Bung Indro, kira-kira formula yang tepat agar para
Supporter ini dan juga klub-klub ini dalam penyelenggaraannya itu tidak akan terjadi hal seperti ini.
Kira-kira formula yang tepat untuk kita mendapatkan tontonan yang fair play gitu.
Dan hal serupa tidak terulang kembali itu bagaimana sih?
Ya, klub-klub harus mengkoordinir fansnya.
Dan kembali saya menegaskan bahwa harus ada klub-klub itu menanamkan.
Bahwa ada hal yang lebih besar dari sepak bola.
Ada hal yang lebih besar dari rivalitas sepak bola, yaitu masalah kemanusiaan.
Baik, baik. Kalau begitu Bung Indro, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
kami tunggu kedatangannya kembali ke sini ya
Dan semoga bukan karena ada insiden lain ya, tapi karena efek yang lebih positif.
Terima kasih Bung Indra.